hakim pengadil negeri jakarta selatan yang memeriksa dan mengadili perkara atas nama terdakwa richard eliezer pudiong lumio memutuskan
Memeriksa dan mengadili perkara atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu memutuskan: 1. Menyatakan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan identitas tersebut di atas terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan tindak pidana merampas nyawa orang secara bersama-sama sebagaimana diatur dan diancam pidana.
Dalam dakwaan primer melanggar pasal 340 junto pasal 58.
Ayat 1 ke 1 KUHP pidana.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 12 tahun dengan perintah agar terdakwa tetap ditahan, dipotong masa penangkapan.
Mohon kepada para pengunjung untuk tetap tenang.
Mohon kepada pengunjung untuk tetap tenang. Tolong hargai persidangan ini. Silakan lanjutkan.
Menyatakan barang bukti berupa berdasarkan surat penetapan Pengadilan Negeri Jambi nomor 636 tanggal 26 Juli 2002.
Dikembalikan kepada yang berhak, yaitu saksi Pera Mareta Simanjuntak.
Berdasarkan surat penetapan Pengadilan Jakarta Selatan dari nomor 1 sampai nomor 3.
Dikembalikan kepada JPU yang dipergunakan dalam perkara atas nama terdakwa Arif Rahman Arifin.
Kepada para pengunjung mohon untuk tenang. Dilanjutkan, Saudara Jaksa Penuntut Umum. Izin melanjutkan majelis. Berdasarkan surat penetapan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan nomor 1561 tanggal 10 Agustus 2022, barang bukti berupa angka 1 sampai dengan angka 3.
Baikuni Wibowo, Agus Nurpatria, Hendra Kurniawan, Irfan Widianto.
Saudara penuntut umum, tolong kita sidang dinyatakan diskors.
Mohon kami bantuan untuk.
Mengeluarkan para pendukung.